Nggak ada kaitannya dengan Mas Gibran atau apa pun, ini murni dari niat saya sendiri.
Nggak ada intervensi pihak mana pun, ya kalau mau dibuat jalan Mas Gibran ya monggo.
Kalau enggak ya ya udah. Kalau langkah selanjutnya saya yang pasti ini saya udah.
Kan udah selesai, udah gugatan, saya nggak mau ngotak-ngatik lagi, udah finish.
Jadi saya sebenarnya ingin melihat bagaimana politik di Indonesia nanti ke depannya secara lebih dinamis.
Nggak cuma itu-itu aja juga.